Film remake berarti membuat ulang film lama, sedangkan film terinspirasi hanya mengambil secara garis besar ide cerita maupun tokoh-tokoh yang ada dalam film lama.
Namun pengembangannya di masa kini bisa sangat berbeda dibandingkan film lamanya.
Salah satu contohnya adalah Ini Kisah Tiga Dara yang baru saja dirilis kemarin, terinspirasi dari film Tiga Dara tahun 50. Ternyata dia nomor
Film ini tetap bercerita tentang kisah cinta tiga saudari cantik yang sepertinya mirip, namun nama tokoh utama dan juga plot cerita di Ini Kisah Tiga Dara berubah. Kenapa sih dia tuh selalu cuman ada di satu aja? Ah, Oma kan nggak bisa. Ini masih banyak banget pesanan, aku nggak mungkin tinggal.
Bukan hanya itu, lagu maupun original soundtracknya pun berbeda dibandingkan lagu-lagu tahun 56.
Yang unik, film Ini Kisah Tiga Dara hanya ditonton 20.000 penonton.
Sedangkan Tiga Dara yang asli yang direstorasi dan ditayangkan kembali tahun 2016 berhasil ditonton 28.000 lebih penonton.
Artinya ini kisah Tiga Dara walaupun terinspirasi namun tidak terlalu sukses ya.
Lagi-lagi bicara soal perkawinan, ternyata membawa kerepotan, makan banyak pengorbanan.
Anda yang mengaku penggemar Warkop DKI tentu sudah tahu bahwa baru-baru ini ada sebuah film yang terinspirasi dari beberapa kisah Warkop.
Yang disutradarai oleh Anggi.

yang diubara berjudul warkop dki jangkrik bos part satu
Namun setelah dirilis, tidak semua publik menyambutnya positif.
Ada yang menganggap film ini tidak lucu dan juga terlalu dipaksakan.
Namun tidak sedikit juga yang beranggapan bahwa film ini mengembalikan memori lama akan Warkop DKI.
Siapa tak kenal pasangan Galih dan Ratna dari film Gita Cinta dari SMA yang rilis tahun 79.
Pasangan yang diperankan oleh Rano.
Soekarno dan juga Yessy Gusman ini menjadi ikon kisah cinta remaja saat itu.
7 tahun kemudian atau tahun ini dimulai sebuah proses syuting film yang terinspirasi dari Gita Cinta dari SMA berjudul Galih dan Ratna.
Diperankan oleh Refal Hady dan juga Sheryl Sheinafia.
Film ini disutradarai oleh Lucky Kuswandi.
Mereka memulai syuting pada bulan Juni 2016 dan dijadwalkan tayang pada tahun 2017.
Fenomena ini bukan hanya terjadi di dalam negeri, namun sejak lama sudah muncul di luar negeri.
Salah satu yang paling menarik adalah film The Huntsman Winter's War yang terinspirasi dari kartun milik Disney, Snow White.
Walaupun terinspirasi, banyak publik mempertanyakan dan juga menyayangkan film ini.

Cerita yang terlalu jauh dari kisah Snow White hingga tidak ada kemunculan Snow White di dalam film ini.
Tidak semua film yang terinspirasi dari cerita atau film lama mudah untuk digarap.
Imbasnya, tidak semua film tersebut bisa diterima baik oleh masyarakat dan sukses di pasaran.
Selain itu, terlalu sering atau terlalu banyak terinspirasi dari cerita dan film.
Lama bisa dinilai sebagai buntunya ide kreatif dari sineas tersebut.